Kami kembali mengajak Anda untuk berbincang dengan Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Yusri Yunus.
Tadi sebelumnya kita sempat berbincang mengenai update rekonstruksi yang berlangsung hari ini.
Kasus mutilasi yang terjadi di salah satu apartemen di Jakarta.
Pak Yusri sudah tersambung lagi bersama kami?
Ya, selamat sore, Mbak.
Sore, baik, semoga saat ini sudah bisa mendengar suara saya dengan jelas.
Pak Yusri, tadi kita sempat terputus. Apa update terbaru Pak pasca rekonstruksi yang berlangsung hari ini?
Terima kasih, ada beberapa memang temuan yang selama rekonstruksi ada 37 adegan yang dilakukan di TKP.
Rekonstruksi hari ini. Nah, sekarang memang sedang berlangsung rekonstruksi di TKP yang salah satu apartemen di Kota Baru.
Cuma ada beberapa temuan memang bahwa memang.
Eksekusi itu dilakukan tanggal 9.
Ya, sembilan.
Kemudian korban.
Tiga yang menggunakan batu bata di dalam.
Tusukan di badannya.
Setelah itu kedua pelaku ini sempat kembali.
Keluar dari apartemen dengan meninggalkan jenazah atau jasad daripada.
Kemudian dengan mencari alat lagi, nanti.
Kembali sekitar tanggal.
11 atau tanggal 12 itu melakukan lagi mutilasi.
Mutilasi pertama dilakukan tanggal 12.
Itu mulai dari badan ke bawah dan juga tangan.
Untuk dimasukkan ke dalam koper.
Setelah itu jadi selesai satu koper.
Itu yang kemudian digeser ke apartemen di Kalibata.
Besoknya lagi datang ke situ tanggal 13.
Melakukan mutilasi yang kedua badan ke atas.
Untuk dimasukkan ke dalam koper yang satu lagi.
Memang kan ada dua koper dan satu ransel.
Itu yang kedua itu kemudian dimasukkan dalam koper dan ada kekurangannya dimasukkan dalam ransel, itu yang kemudian digeser ke Kalibata.
Nah, di Kalibata itu sejak tanggal 13 masuk jenazah tersebut di Kalibata.
Kemudian memang apartemen yang ada di Pasar Baru ini dia sewa sampai dari mulai tanggal 7 sampai tanggal 16.
Karena dia harus membersihkan semua bekas-bekas yang ada di kamar di apartemen yang ada di Pasar Baru ini.
Ini yang temuan-temuan yang kita dapat dari rekonstruksi ini.
Baik, artinya direncanakan cukup matang, cukup rapi.
Pak Yusri, apakah keduanya sudah menjalani pemeriksaan kejiwaan?
Sampai dengan saat ini memang akan kita rencanakan untuk pemeriksaan kejiwaan.
Kepada yang karena dengan senang mereka melakukan semuanya.
Tapi ini kan sementara masih kita lakukan pendalaman dulu, rekonstruksi masih berlangsung.
Selesai ini, itu kita bisa mengetahui semuanya.
Baik, di luar fakta-fakta yang tadi
Anda sampaikan, apakah ada fakta lainnya?
Keduanya pernah terlibat aksi kriminal lainnya, Pak?
Sampai dengan saat ini pendalaman ke arah sana belum.
Kita masih fokus ke perkara yang satu ini.
Cuman memang yang kita ketahui sekarang ini bahwa si pelaku tersangka yang wanita L ini.
Ini rupanya memang berpendidikan.
Pernah kuliah di salah satu perguruan tinggi negeri yang ada di Jakarta sini.
Dan juga pernah juga ikut dalam Olimpiade.
Jadi memang termasuk pintar.
Ya, dari hasil pemeriksaan kita terakhir ini.
Apa yang disampaikan pelaku terhadap penyidik?
Tadi Anda juga menyebutkan pelaku memiliki latar belakang pendidikan yang cukup mumpuni.
Hasil pemeriksaan terakhir memang dari pihak LSD.
Ini kan ada dua tersangka L dan DAS ya.
L ini mengakui bahwa memang perencanaan dia untuk sebenarnya awalnya.
Untuk bagaimana mereka.
Memeras si korban ini.
Tapi kejadian yang ternyata terjadi adalah.
Jadi pembunuhan itu awal. Kan.
Ini masih kita pelajari semuanya.
Karena memang pada saat rekonstruksi juga pada saat pembunuhan.
Awal terhadap si korban oleh BAS.
Ini sempat juga dipegang si pelaku L ini.
SKL ini membantu pada saat eksekusi.
Untuk memukul si korban.
Dari kedua pelaku ini, Pak,
Alasannya adalah motif untuk harta.
Apakah ada motif lainnya?
Dan dari kedua pelaku ini, siapa yang kemudian lebih aktif merencanakan?
Dan akhirnya memutuskan langkah-langkah selanjutnya pasca korban tewas?
Kalau motif sampai dengan saat ini memang masalah ekonomi.
Karena dia merasa di masa pandemi ini memang L ini juga pernah kerja.
Dan sudah membuka.
Yang
Ini adaptasi karena di masa pandemi ini semuanya stop.
Kemudian ini yang direncanakan untuk awalnya memeras si korban ini.
Tapi untuk tindakan lebih keras lagi memang ada kepada tersangka RHF si korban.
Karena memang pada saat itu sudah siapkan alat untuk memukul masuk dengan. Baik, Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Yusri Yunus, terima kasih.
Pak sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia.